Mahalnya harga peralatan laboratorium membuat para pengembang menciptakan sebuah laboratorium virtual.
Agar bisa dinikmati oleh semua mahasiswa.
Di Bali ada dua pengembang platform asal Denmark.
Yang berhasil menciptakan proses belajar mengajar menggunakan kecanggihan dari teknologi.
Fast. As you can see to your right on the floor, Apakah Anda pernah membayangkan bekerja di forensik?
Mendatangi tempat perkara hingga memeriksa sampel darah pelaku kejahatan di laboratorium.
Ini memungkinkan ketika Anda menggunakan platform lab edukasi virtual bernama Labster.
Dikembangkan oleh dua warga negara Denmark, Michael dan Matthias di Pulau Bali.
Labster fokus pada bidang edukasi menggunakan teknologi virtual reality. Lab suit and lab buttons,
Berkat manfaatnya, Labster telah digunakan beberapa sekolah tinggi dan universitas di belahan dunia. Oratory simulator where 300 students also
Termasuk universitas bergengsi seperti Berkeley, Stanford, dan Harvard.
Sayangnya, belum ada universitas di Indonesia yang menggunakan platform ini.
Dikembangkan oleh 50 karyawan yang tersebar di Copenhagen dan Bali.
Labster menjadi solusi ekonomis mahasiswa.
Mengakses fasilitas sebuah laboratorium. I think in Asia, the University of Hong Kong is using Lab.
And the reason why it's not.
As many universities using it here in Indonesia and Asia in general is because our
Initial target market has been Europe and America.
Yeah, so you're basically able to interact with the lab or the scenes that you're And here we go.
Yeah, I see dead body in here.
Exactly. So the
This is a crime.
Right?
This is the crime scene investigation.
In the future, we'll be incorporating newer technologies as well.
You might in the future be able to actually use your own hands and grab around the environment.
Welcome to the virtual

Click on me if you need my help.
Cara ini diharapkan bisa membawa dimensi baru ke dunia pendidikan.
Radinata Prawira, Bali.